Pasangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto Sandiaga Uno menggelar kampanye akbar di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pada pidato politiknya, Prabowo berterima kasih kepada para pendukungnya dengan menyebut bahwa kampanye ini sebagai rapat akbar terbesar sepanjang sejarah politik Indonesia.
Prabowo Sandiaga mengikuti salat subuh berjamaah bersama masa pendukungnya dan petinggi partai koalisi pendukungnya.
Selain itu, tampak hadir sejumlah ulama dari FPI, GNPF MUI, dan Persaudaraan Alumni 212.
Sejak dini hari, masa pendukung Prabowo Sandi melantunkan salawat, zikir, dan doa bersama yang dipimpin sejumlah tokoh.
Pada pidato politiknya, Prabowo merasa setelah 8 bulan berkeliling, rakyat memang menginginkan perubahan kepemimpinan.
Prabowo juga mengutip pernyataan KPK yang menyebut bahwa kebocoran anggaran mencapai 2.000 triliun rupiah.
Selain itu, Ketua Umum Gerindra ini juga mengungkapkan alasan utamanya kembali maju pada Pilpres 2019 karena merasa muak dengan kondisi republik ini.

pada saat ini ketua umum gerindra mengatakan bahwa kebocoran anggaran mencapai dua triliun rupiah
Is Stadium 4. Stadium 4. Aku bilang Stadium 4. Udah parah. Parah.
Saya tanya rakyat Indonesia, tolong kau jawab. Korupsi sudah terlalu parah atau belum?